Saudara, calon presiden pemilu 2024 Anies Baswedan menanggapi pernyataan salah satu lembaga independen pengawas pemilu.
Yang menyebut tak ada indikasi kecurangan saat pemilu 2024 berlangsung.
Menurut Anies, kecurangan pemilu tidak dapat dilihat hanya dari proses penghitungan suara saja.
Anies menilai indikator kecurangan harus dilihat bahkan dari kegiatan prapemilu.
Dengan demikian, menurut Anies, seluruh rangkaian pemilu harus dievaluasi untuk melihat.
Saat penghitungannya, tapi juga kegiatan pra penghitungan, pra pemilu, sehingga kita tahu bahwa yang dihasilkan lewat pemilu itu sesuai dengan tujuannya.
Mengetahui aspirasi rakyat yang sesungguhnya.